Hal ini guna mencegah penyebaran penyakit menular, terutama COVID-19.
Iya, ada yang datang ambil caplok.
Diangkat menjadi Menko Polhukam.
Places, I think like in Kalimantan and Sulawesi.
Warga perumahan Emplasmen Rambutan, Kecamatan Tebing Tinggi, Serdang Bedagai ini
Dalam kasus pembunuhan di Bekasi.
Nah, ini sudah jadi ya, Chef, ya menunya Greek Moussaka.
Tapi wisata-wisata lain bisa terbentuk di tempat-tempat lain.